Sementara itu, Divisi Hubungan Internasional Polri bekerja sama dengan Interpol mencari keberadaan politisi PDIP Harun Masiku yang disangkakan masih berada di luar negeri saat ini.
Hal ini dilakukan setelah Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK mengajukan pencekalan ke pihak imigrasi.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri, Brigjen Pol Argo Yuwono, Polri akan berkoordinasi dengan Interpol untuk mendeteksi keberadaan Harun yang diduga berada di Singapura.
Surat pencekalan sendiri sudah diterbitkan oleh pihak imigrasi untuk mencegah yang bersangkutan berpergian ke negara lain.
Sebelumnya, Harun Masiku telah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK karena diduga terkait kasus suap yang menjerat Komisioner KPU.
Harun diduga telah berada di luar negeri sebelum KPK melakukan operasi tangkap tangan terhadap tersangka Wahyu Setiawan.
Yang sudah dilakukan pencekalan Pak Harun Masiku.
Itu nanti teknis nanti akan dilakukan oleh penyidik.
Tentunya bahwa pihak kepolisian akan membantu full kepada.
Dalam hal ini Interpol yang turun tangan langsung, Pak, dari Hub.
Ya, tentunya nanti kita akan komunikasi ya.
Komunikasi nanti bagaimana kita membackup daripada KPK.
Ya, berkaitan dengan tersangka tersebut.
Nanti kan ada di Divhubinter juga ada dari Interpol nanti.